Di antara istri serta ibundanya, Gibran Rakabuming Raka berangkat ke DPD PDIP Jawa Tengah.
Untuk mendaftarkan diri sebagai bakal calon wali kota Solo 2024.
Gibran dan ratusan relawan melakukan doa bersama sebelum berangkat ke Semarang.
Menggunakan 20 armada bus.
Bersama ratusan relawan, putra sulung Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka.
Kamis pagi berangkat ke Semarang untuk mendaftar ke DPD PDIP Jawa Tengah.
Pendaftaran Gibran ini telah sesuai mekanisme partai dan mendapat restu dari kedua orang tuanya.
Termasuk restu sang nenek Sujiatmi Notomiharjo.
Sebelumnya, Jokowi berpesan agar dalam mengikuti proses Pilwalkot Solo untuk tidak menggunakan jalan pintas.
Sementara itu, Selvi Ananda, istri Gibran, mendukung sepenuhnya langkah suaminya selama itu berguna bagi masyarakat.
Pesan dari Eyang, saya harus jadi pemimpin yang amanah, sabar, dan ikhlas. Kalau memang itu yang terbaik untuk kebaikan banyak orang.
Suka, ya kenapa enggak? Mbak Selvi.